Saatnya kita bertindak. Pesta perjamuan yang penuh dengan kegembiraan dan rakyat.
Telah menyambut dengan gembira telah selesai. Ini saatnya kita bergerak untuk menyucikan.
Nurani hati kemanusiaan yang tergores biru luka yang menutus nurani keadapan hukum.
Hukum mati suri di tangan para penyamun yang menggunakan topeng kesucian dan tangan yang
Penuh darah yang persembahannya keuangan yang maha kuasa, yang dikapitalisasi dengan
Argumen suci dan bersandar pada orang-orang bijak, tetapi mereka memperjuangkan keadilan.
Karena menebarkan politik kebencian.
bersembahannya dengan kebencian dan kebencian yang dipersembahannya dengan kebencian aku muak dengan
Persembahanmu yang baunya jijik dan tanganmu penuh penindasan dan mulutmu penuh tipu muslihat.
Dan kau biarkan rakyat miskin di tengah negeri yang bagaikan kolam susu, namun yang tertinggal.
Kolam kosong. Engkau hisap darah rakyat dengan politik adu domba. Kau biarkan rakyat menangis.
Dalam tangisan penuh darah, kita menantikan sang fajar harapan.
Menerangi relung jiwa, mengembalikan kedaulatannya. Kita menantikan saatnya akan tiba, mengalihkan.
Wajah kehadapan dalam pangkuan Ibu Pertiwi. Kini kita tunggu sang fajar untuk
Menggerakkan dan memutus tali benalu. Baik, Romo, terima kasih. Puisi dari Romo tadi sekaligus menutup.
Perjumpaan kita di CNN Indonesia Prime News malam hari ini. Saya Budi Adiputro dan Romo.
Benny Susetio pamit undur diri. Selamat malam.